Indonesia menolak tawaran impor jagung dari Argentina dengan alasan sudah swasembada.
Sementara itu Argentina menyatakan ketertarikan mengimpor produk hortikultura Indonesia.
Wakil Presiden Argentina Gabriela Michetti menemui Menteri Pertanian Amran Sulaiman.
Dalam rangkaian kunjungan kenegaraannya.
Kementan menyatakan tertarik dengan tawaran impor sapi dari Argentina.
Karena harga yang murah yakni 3 dolar Amerika per kilogram.
Asalkan memenuhi persyaratan sertifikasi halal dan bebas penyakit kuku dan mulut.
Dalam pertemuan, Argentina juga menyatakan ketertarikan mengimpor produk hortikultura Indonesia.
Seperti manggis, nanas, pisang, salak, kopi, lada, sarang burung walet.
Mentan telah bersurat kepada Menteri Pertanian Argentina sejak 2017.
Agar permintaan ini diterima sebagai bentuk barter terhadap impor kedelai dari Argentina selama ini.
Mentan berharap rencana ekspor produk hortikultura bisa terrealisasi tahun ini.
Sehingga bisa meningkatkan nilai ekspor Indonesia ke Argentina.
Pada tahun 2018 mencapai.
238 juta dolar Amerika.
Dari Argentina, harganya daging harganya lebih murah menurut hitungan-hitungan mereka.
Kita nggak masalah, kita terbuka. Karena kita ingin negara-negara yang mengekspor ke Indonesia.
Khususnya daging, bisa berkompetisi sehingga menguntungkan.